Videotron promo album boy group asal Korea NCT 127 ini terpampang di depan Delta Plaza Surabaya.
Jawa Timur. Keberadaan Videotron ini mengundang puluhan penggemar NCT 127 untuk berfoto di.
Depannya. Mereka menganggap keberadaan videotron yang berisi promo album boy group ini termasuk.
Langka. Farah salah satunya. Sambil membawa foto Jaehyun, salah satu member NCT 127, NCTzens asal
Malang ini rela datang ke Surabaya demi bisa berfoto di depan boy group idolanya.
Melihat ramainya dan antusiasme ini, Badan Penanggulangan Bencana dan Linmas Kota Surabaya.
Mengimbau penyelenggara untuk tidak terlalu lama menayangkan video launching album terbaru.
Ini. Kita juga menghimbau kepada pihak penyelenggara, dalam hal ini pemilik Videotron juga, untuk
Supaya tidak menayangkan yang menimbulkan kemudian akhirnya berkerumun dan lain sebagainya.
Seperti apa dibuat, mungkin tidak bisa, jangan lama-lama atau seperti apa supaya tidak kemudian.
Menyebabkan berkerumun. Kontrak penayangan promo album ketiga NCT 127 ini berakhir pada Rabu kemarin.